Saudara, Sekjen PBNU Saifullah Yusuf menegaskan jika keputusan PKB merapat ke kubu Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Sebenarnya sesuai dengan seruan PBNU sejak awal.
Usai acara Halal Bihalal, PBNU bersama Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Pria yang akrab disapa Gus Ipul ini menyebut langkah yang diambil PKB untuk merapat ke kubu Prabowo Gibran seharusnya dilakukan sejak lama.
Gus Ipul juga berharap agar PKB segera melakukan regenerasi kepemimpinan.
Alasannya agar PKB bisa menjadi partai yang lebih sehat.
PKB bergabung menurut saya itu sebenarnya sesuai dengan seruan kita dari awal dulu.
Untuk kembali ke habitat.
Yang ketiga, teman-teman di PKB harus terus berusaha untuk menggaungkan perubahan gitu.
Ya seharusnya begitu, ya, biar sehat partai itu. Nah, ya.